Barang-barang gitu tuh ada di online. Bentar, sik, sik. Mobil bagus kok ini.
Emangnya gue pikirin. Ambekan.
Bales dendam, balas SMS aja nggak bisa.
Maksa banget sih. Kan tante orang
Cari aja di mall.
Mobil-mobilan juga banyak yang lain. Betul itu. Di
Mall banyak itu. Udah toh, Mon. Jangan dipaksa. Itu mobil-mobilan kesayangan loh.
Mobil-mobilan kesayang kok diminta itu main ludruk itu namanya. Ya ndak usah, ya udah.
Cari aja di internet. Kalau enggak di pasar loak, di pasar rumput, pasar Surabaya.
Banyak. Yuk kita pulang aja yuk. Yuk kita pulang, pulang, pulang. Yuk. Gak usah pegang-pegang. Ayo kita pulang. Ya, permisi dulu.
Mau ngapain sih lu pade? Ini pasti mau pada nyerang nih. Oh, enggak, Pangeran, enggak nyerang.
Terus mau ngapain?
Aku justru ke sini mau minta maaf, Pangeran. Nanti Lebaran. Aku sudah dikhianati. Sakit hati, Pangeran.
Makanya aku memutusin untuk gabung dengan pangeran. Mohon diterima ya pangeran ya, Amit ya.
Kenapa sih nih? Kesambet apaan sih, Bos?
Bohong ini pasti bohong. Akhir-akhirnya pasti jebak kita.
Jangan nih. Sungguh, sungguh suwar kawar kawar.
Itu Raja Jin sudah nggak ada lagi.
Malah sayang sama Jael.
Sakit jatuh di sini.
Ini bener nih kata Bos Jun, jangan-jangan lu cuma jebak doang.
Paling tobat sambel nih. Ah, beneran nih.
Cepetan cium tangan sama si bos.
Pakai sopan santun.
Udah sama kalau mau gabung salaman ayo.
Cium tangan, iya.
Masa cium kaki?
Ini si bos kesambet apa?
Sampai cium tangan begini.
Ternyata kau ada di sini, Pangeran.
Aduh, pakai diajarin lagi nih.
Bosen, kita kabur.
Aduh, berat amat lu.
Kenapa naik gagang golok?
Kalau yang ini jengkok.
Aduh, jengkok.
Selamat jalan, Cinglok.
Oh, mobil masih bagus begini, lihat.
Udah Justin Bieber.
Justin Bieber waktu masih kecil itu.
Sudah bisa bernyanyi.
Tenang aja, Bogi.
Biasanya barang-barang gitu tuh ada di online.
Bentar, sik, sik.
Bagus kok ini.
Apa?
Juta. Aduh. Mainan anak-anak 10 juta.
Juta mobil-mobilan kayak Jun.
Kalau itu namanya.
Muka klasik dan antik kayak Popi aja mah.
Punya muka antik.
Mommy punya ide.
Kalau kita minta Junaidi itu jual aja mobilnya sama kita.
Habis itu nanti mobil-mobilannya kita jual lagi.
Kita kan dapat untung.
Terus Bogi dapet apa dong, Momi?
Handsome-nya Mommy.
Bobby itu pasti dapat untung.
Nanti kalau dijual.
Kamu bisa dapat dua mobil.
Sudah berapa kali Popi bilang.
Yang namanya memaksa itu tidak boleh.
Junya ndak mau.
Dia itu ndak mau karena gratisan.
Lah kalau sekarang kan Momi beli.
Duit pasti mau lah.
Apa aja juga mau, apalagi masalah duit.
Junaidi itu ndak mata duitan.
Udah.
Kupingnya mah kebiasain.
Yang kebiasaan tuh Iping.
Upingnya sebelum kita nyari teko, Ipingnya lapar. Seperti binatang. Aduh, aduh, aduh. Emang enak jatuh. Siapa suruh tengah jalan berhenti? Aduh. Terang. Ngapain nabrak-nabrak? Hah? Ngapain? Gua denger lu tadi berdua ngomong-ngomongin soal
Makanan. Hah? Dasar kucing garong, nggak boleh dengar makanan datang. Menguntit ya. Nih cari lapak yang lain dong.
Aja nih. Lagian roman-romannya tadi ngomongin makanan. Bentar. Kakak, pergi dulu ya. Ntar ketemu lagi. Oke, oke. Baik. Syah. Udah, yuk. Mana lu, eh? Bodoh. Aja bedok. Wah. Ya. Tinggalin.
Bos, mau ngapain ke rumah Jun?
Gak usah kepo deh.
Mendingan ikut kita aja biar tahu.
Assalamualaikum, Pak Jun.
Wah, ini ndak ada orangnya nih.
Gak ada orang.
Kita pulang aja yuk.
Pergi kok gak dikunci.
Pantesan aja, maling juga ndak mau masuk.
Lha wong di rumah ini gak ada apa-apanya.
Gak ada yang bisa diambil.
Nggak boleh.
Mungkin ini kesempatan Bogi, Mami.
Siapa tahu mobilnya ada di dalam.
Nggak boleh begitu.
Eh, sini.
Harga diri kau.
Kok harga diri malah masuk?
Mong.
Emangnya bisa buka sendiri?
Mending Amit aja yang buka.
Eh, daun.